Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habiburokhman menyatakan ada partai besar yang akan segera bergabung mendukung Ketua Umumnya Prabowo Subianto sebagai calon presiden 2024.
Ia membocorkan ada pertemuan di Bali beberapa saat lalu dengan partai yang belum menentukan pilihan capresnya.
Ada partai-partai besar ya, yang infonya saya dapat juga akan, saya dengar juga akan segera bergabung dengan kami.
Kami minta didoakan ya. Kemarin ada partai yang lagi melakukan pertemuan di Bali, ya infonya sebagian besar.
Atau semua pengurus tingkat provinsinya menyampaikan dukungan ke Pak Prabowo.
Kita jadi tinggal nunggu waktunya saja. Kita berdoa agar disegerakan.
Juga ada partai, kalau dari pembicaraan kawan-kawan di sini, partai apa namanya parlemen juga.
Yang sampai sekarang belum menentukan pilihan, naga-naganya ya juga akan segera menentukan pilihan berlabuh koalisi Pak Prabowo.
Tentu ada juga yang di luar parlemen.